CNN Breaking News kembali hadir ke hadapan Anda, saya Pangeran Punce. Kebakaran kembali melanda.
Pertokoan Pasar Senen Jakarta Pusat Kamis pagi tadi, api bermula dari ruko yang berada di lantai
3. Pekatnya asap membuat petugas kesulitan untuk masuk ke dalam pertokoan. Kebakaran kembali melanda.
Pasar Senen Blok 3 Jakarta Pusat. Banyaknya barang yang mudah terbakar di pusat perbelanjaan pakaian.
Bekas ini membuat api cepat menyambar ke seluruh bangunan gedung pasar Blok 3. Banyak.
Pedagang yang belum sempat menyelamatkan barang dagangan mereka. Sejumlah petugas kebakaran berupaya
Memasuki pertokoan Pasar Senen menyusul kebakaran yang terjadi sejak pukul 5 pagi.
Pekatnya asap membuat petugas kesulitan menuju titik api di lantai 3 gedung meski telah
Menggunakan tabung oksigen. Pada pukul 4.28, tim kami dari Damkar sudah meluncur sampai TKP. Dari pihak security sudah berusaha untuk memadamkan secara
Manual, namun tidak berhasil. Sehingga security menyelamatkan diri dan petugas kami untuk.
Mengambil alih.
Hingga Kamis pagi sekitar pukul 7, api masih belum berhasil dipadamkan. Dan
Meluas ke pertokoan Senen. 20 unit mobil pemadam kebakaran telah dikerahkan ke lokasi.
Eko Budi, Jakarta. Bagaimana situasi terkini dari Pasar Senen Jakarta? Kami
Apakah pihak dari pemadam kebakaran sudah berhasil memadamkan api di Pasar Senen?
Baik, Punce, sampai saat ini bisa saya informasikan bahwa api ataupun juga
Asap yang ada di Pasar Senen ini masih terus berada di sini, masih belum bisa.
Dipadamkan apinya, kobaran asap juga masih terus membumbung tinggi di atas.
Kawasan Pasar Senen ini. Dan ya aparat pemadam kebakaran, ya petugas pemadam kebakaran dan juga aparat kepolisian masih tetap berada berjaga-jaga di sini.
Pemadam kebakaran terus berupaya untuk memadamkan api.
Bisa terlihat ini adalah salah satu mobil pemadam kebakaran.
Di sebelah sana juga sudah ada yang standby mobil pemadam kebakaran untuk bersiap-siap memadamkan api ataupun juga aplusan dengan petugas pemadam kebakaran lain yang saat ini masih berada di dalam.
Ya, dan bisa dilihat di belakang saya ini adalah dagangan dari para pedagang kain yang telah berhasil dikeluarkan dari dalam pasar.
Mereka untuk sementara mengeluarkan dagangan mereka di halaman Pasar Senen ataupun juga di sekitar halte di depan Pasar Senen.
Petugas dan juga pedagang bahu membahu untuk mengeluarkan barang dagangan mereka.
Api masih terus berkobar, masih terus berjalan.
Kalau sebelumnya hanya berasal dari blok 3, namun api telah berhasil menjalar sampai ke blok 1.
Dan juga blok 2.
Titik api juga seperti yang sudah saya sampaikan tadi diketahui bertambah dari 1 menjadi 4 titik api.
Aparat pemadam kebakaran juga agak sedikit kesulitan untuk memadamkan api karena memang akses atau pintu masuk ke dalam Pasar Senen hanya dua pintu.
Yaitu pintu timur dan juga pintu selatan yang di mana dua pintu tersebut saat ini masih terus ditutupi oleh kabut asap hitam.
Dan beberapa saat yang lalu juga karena angin yang sangat kencang sehingga asap begitu.
Banyak keluar sehingga membuat warga, pedagang, bahkan saya pun yang ada di sini meski sudah memakai masker.
Namun agak sedikit menderita sesak napas dan tiba-tiba menderita pilek.
Terbayangkan bagaimana petugas pemadam kebakaran yang ada di dalam sana yang masih terus berjaga-jaga, yang masih terus berusaha untuk memadamkan api dalam kondisi yang penuh asap tebal seperti itu.
Dan bisa saya informasikan bahwa tadi beberapa pedagang sudah.
Berhasil saya mintai keterangan mengenai kerugian yang mereka derita.
Kerugian yang mereka derita berkisar antara 1 miliar hingga 3 miliar rupiah.
Yang bisa saya sampaikan juga bahwa di setiap blok dari blok 1 dan blok 2 mayoritas dihuni atau berada ya dihuni oleh pedagang yang berjualan baju.
Baik itu baju bekas ataupun juga baju yang baru.
Sementara di blok 3 mayoritas adalah pedagang yang berjualan alat-alat elektronik.
Kebakaran yang terjadi di Pasar Senen ini di tahun
Terulang lagi, kemarin sempat terjadi kebakaran.
Dan yang paling parah sebelum kejadian di tahun 2017 ini adalah kebakaran yang terjadi pada tahun 2014 yang lalu di mana ada 300 kios yang terbakar.
Ya, inilah saat ini di bagian halaman saya semakin dekat.
Ya, saya akan coba cari pedagang yang masih berada di sini.
Bapak, Bapak jualan di sini, Pak?
Jualan apa, Pak?
Lantai 3 blok 1.
Lantai 3 blok.
Satu. Oke, Bapak sudah berhasil mengeluarkan barang-barangnya bagaimana?
Nggak ada beras.
Nggak berhasil dikeluarkan, Pak?
Satu pun nggak ada.
Satu pun nggak ada, Pak.
Tadi kejadian jam 4 Bapak ada di mana?
Kejadian jam 4, saya tahunya jam.
Bapak sudah menghitung berapa Pak total kerugian yang Bapak derita akibat kebakaran?
Yang lapak saya itu hanya kecil, kerugian anggaran 200 juta.
Bapak sudah tahu ada informasi penyebab kebakaran karena apa gitu, Pak?
Bapak belum tahu sama sekali.
Tidak berusaha mencari tahu ke petugas keamanan atau bagaimana, Pak?
Belum, belum berusaha ya.
Ini lagi pengen mencari-cari kerabat baru kan.
Kerabat Anda ada juga yang berjualan di sini?
Rencana besok pagi mau ngumpul lagi di sini kan.
Ada yang mungkin Bapak ingin sampaikan ke pengelola pasar gitu, Pak?
Minta itu supaya lapak itu gimana bisa diinin lagi kan, dikembalikan lagi untuk pedagang gitu kan.
Tidak ada ganti rugi misalnya gitu?
Ya itulah ganti rugi misalnya kan.
Kalau nggak diganti rugi katanya mau dituntut ke ininya namanya.
Baik, terima kasih Bapak.
Ya, saat ini kondisi asap masih terus ada di atas Pasar Senen ini.
Ya, asap masih terus membumbung tinggi.
Masih tetap tebal, asap hitam.
Karena kondisi angin yang sangat kencang di tempat ini, Punce.
Sehingga aparat pemadam kebakaran juga agak susah untuk menerobos masuk ke dalam dan memadamkan beberapa titik api yang ada di dalam. Punce.
Nanti kita kembali kepada Anda untuk informasi terkini dari kebakaran Pasar Senen.
Cnn Indonesia Breaking News akan kembali sesaat lagi.
Indonesia Breaking News.